Terus siapa yang nyerang Edo bisa sampai kayak gitu?
Kayak yang lo bilang, Boy itu terkuat kan di Warrior.
Mungkin dia ngelakuin itu buat mancing anak-anak serigala.
Lo emang mata-mata gue di geng serigala.
Tapi gak semudah itu gue bisa percaya sama lo.
Karena gue mau.
Semua rencana gue berjalan mulus tanpa ada yang tahu tujuan gue.
Mengadu domba geng serigala.
Lo semua harus jawab jujur.
Siapa yang udah pakai jaket geng serigala untuk nyerang geng warrior?
Kenapa kalian diam?
Kita nggak tahu siapa, Bos.
Kayaknya nggak mungkin, Bos, di antara kita ada yang berani nyerang mereka.
Yang nyerang Edo itu bukan geng warrior.
Apa jangan-jangan kita diadu domba ya?
Gue juga lagi cari tahu.
Dan lo semua.
Harus bantuin gue.
Lo harus cari tahu siapa yang udah nyerang geng Warrior.
Lagian gue.
bahkan ternyata saya juga sudah tahu makin crisp
Gini.
cepat ke depan
Boleh pulang ya?
Telat dong gue.
Yang penting lo udah punya niat baik buat jengukin gue.
Sebenarnya tuh gue mau datang dari kemarin.
Tapi gue banyak banget kerjaan.
Makanya baru sempet sekarang.
Iya, nggak apa-apa, santai aja.
Pokoknya lo tenang aja ya.
Gue akan balas perbuatan anak-anak warrior ke lo.
Padahal gue curiga kalau yang nyerang Edo itu dia.
Sama seperti dia nyerang anak klub warrior pakai jaket geng serigala.
Bentar ya, gue telepon.
Ntar gue balik lagi.
Gue keluar sebentar ya. Eh, Ben.
Lagi sibuk gak?
Mau ajak kencan Eben ya?
Eben siap bantu pujaan hati Eben.
Lo tau Reva kan anak baru di kampus.
Yang pindahan dari Australia?
Jadi Reva nih selalu gangguin Sila.
Terus gue capek banget dia gangguin.
Gue pengen dia berhenti gangguin gue.
Dia suka sama Eben.
Makanya dia berusaha ngejauhin Sila sama Eben.
Selain cupu dan gampang gue bohongin.
Ternyata si Eben juga halu maksimal deh.
Ah, tapi bagus deh.
Gue sekalian aja lebay biar dia percaya.
Tapi tenang, pujaan hatiku.
Eben yakin kita berdua itu dulunya Romeo and Juliet.
Jodoh masa lalu yang dipersatukan lagi.
Jadi Reva gak bakalan ngerusak.
Apalagi sampai memisahkan hubungan kita.
Yaudah Ben, biar Reva kapok kerjain Sila.
Eben kunciin Reva aja ya di gudang kampus.
Siap pujaan hatiku.
Tapi cium dulu dong.
Lo yakin bukan lo yang nyerang Edo?
Kita itu satu tim.
Dan gue ada di pihak kalian.
Pakai jaket geng serigala.
Gue ngelakuin itu.
Karena gue mau ngasih pelajaran ke mereka.
Jangan sampai Mondi dan yang lain tahu.
Di Warrior cuma Boy yang paling kuat.
Ya mungkin emang Boy pelakunya.
Boy itu terkuat kan di Warrior.
Mungkin dia ngelakuin itu.
Lo emang mata-mata gue di geng serigala.

Tapi gak semudah itu gue bisa percaya sama lo.
Karena gue mau.
Semua rencana gue berjalan mulus tanpa ada yang tahu tujuan gue.
Mengadu domba geng serigala.
Beli air mineral doang.
Apa kagak makan sekalian?
Makannya nanti aja, Pak.
Soalnya saya ke sini cuma buat balikin tugas ke dosen.
Sebentar ya, Boy.
Saya ambilkan kembaliannya.
Ini dagangan baru, Pak?
Ini dagangan dari tetangga saya.
Kebetulan anaknya sakit.
Jadi titip barang di sini.
Tapi sayang, dari pagi sampai sekarang belum ada yang laku.
Nanti kembaliannya kasih aja ke tetangga yang anaknya lagi sakit.
Makasih ya, Pur.
Makasih sekali lagi, Bang.
Abis minum susu, perut gue udah berasa lumayan sih.
Tapi kayaknya gue harus beli makanan juga deh biar nggak lemes.
Buat apa?
Nih? Buat lo.
Makanlah. Biar perut lo gak sakit.
atuh banyak yang mau dilihat
Mas.
buat lo makan lah

Tegar.
Sakit tuh diobatin, bukan ditutup-tutupin.
Lu ngerepotin banyak orang.
Eh, gue juga gak minta ya pertolongan dari lo.
Sombong banget sih, ditolong itu terima kasih.
Kalau porsi lo lebih dari itu beli sendiri, jangan nyusahin orang.
Ya elah, udah deh.
Ini gak usah.
Nih, bawa balik.
Galak banget sih lo jadi cewek.
Perut gue udah lebih enak.
Gue emang gak boleh telat makan biar maag gue gak kambuh lagi.
Epen boleh minta tolong?
Eben disuruh Pak Wibowo ngambil proyektor di gudang.
Soalnya proyektor di kelas lagi error.
Kunci gudang suka macet.
Kekunci di gudang.
Mau kan tolongin Eben?
Yaudah Ben, ayo gak apa-apa.
Sekarang waktunya Eben penuhi permintaan Sila.
Dimakan gak tuh roti dari gua?